Firza Husein, tersangka kasus percakapan berkonten pornografi di media sosial.
Kembali menjalani pemeriksaan penyidik Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Metro Jaya pada Selasa siang.
Firza diperiksa untuk keterangan tambahan terkait dengan pengajuan saksi ahli.
Sementara itu pihaknya akan menarik saksi ahli Hermansyah.
Firza Hussein tersangka kasus chatting berkonten pornografi di media sosial.
Tiba di gedung Ditkrimsus Polda Metro Jaya didampingi kuasa hukumnya.
Untuk menjalani pemeriksaan lanjutan. Tidak ada pernyataan dari Firza yang diperiksa penyidik.
Ia langsung masuk ke dalam ruang pemeriksaan penyidik.
Sementara itu kuasa hukum Firza menyatakan pihaknya membatalkan semua saksi yang meringankan di tahap penyidikan.
Pihaknya juga membatalkan pengajuan saksi ahli Hermansyah, pakar IT ITB.
Karena saksi ahli mendapat musibah, yakni pengeroyokan di jalan tol.
Agendanya pemeriksaan tambahan aja yang dibutuhkan keterangan.
Keterangan tambahan itu aja. Keterangan.
Ini memastikan siapa yang akan kita ajukan untuk saksi meringankan Bu Firza.
Untuk penarikan BAP sendiri ini kenapa nih, Bang?
Bukan penarikan, kita minta salinan BAP.
Salinan BAP. Kita meminta salinan BAP, bukan menarik BAP.
Terkait dengan saksi-saksi sendiri katanya juga ada.
Enggak, kita batalkan semua. Kita tidak akan mengajukan saksi yang meringankan di tingkat penyidikan ini.
Tidak sama sekali.
tidak sama sekali
Terkait dengan Hermansyah sendiri katanya isunya Rencananya, tapi karena.